Bang, ojeknya pada ke mana?
Iya, aku sepi bang ya.
Habis antar dia, antar saya ya.
Masya Allah, sabar atuh.
Sok bikin antrian.
Maaf, Bu, kurang, soalnya agak jauh.
Makasih, Bu.
Udah dibawa ke rumah sakit, ini lagi diperiksa sama dokter.
Kamu mau ke mana?
Gue mau pulang kampung, mau kirim uang.
Mendingan kamu transfer aja.
Daripada uangnya habis di ongkos.
Ternyata kamu bisa bener juga ya, Tis.
Ya udah, sana transfer uangnya ke kantor pos.
Kalau kamu numpang.
Saya nggak dapat penumpang.
Nambah tuh lagi.
Ntar utang saya tambah banyak lagi.
Bungkusin.
Nasi sama telur.
Sama tempe orek.
Widih, Mas Pur, cepat sekali pulang kampung. Mana katong pung oleh-oleh?
Oleh-oleh mbahmu kiper. Gue gak jadi pulang kampung.
Gir, gir, gir. Nih, Neng. Makasih, Mpok. Mpok, titip dulu di sini ya. Emang kenapa, Neng? Aku lupa belum bawa uang. Nih,
Uang aku tinggal 10.000 lagi. Mau saya pinjemin? Lu utang masih banyak juga.
Sok mau minjemin. Nggak usah, makasih. Biar aku ambil dulu ke ATM. Pok, titip dulu di sini ya, nanti aku balik lagi.
Iya dah.

Maaf Neng Ani, saya udah ditunggu di pangkalan.
Jemput aku di gang ya.
Oke, gue ke sana.
Bang, ojeknya pada ke mana?
Iya, kok sepi bang ya?
Habis antar dia, antar saya ya.
Saya juga kapan?
Eh, Masya Allah.
Sok bikin antrian.
weh kalau gitu tuh dulu
Enak aja apa? Saya dulu. Nih buru-buru nih gua nih.
Enak aja lu, gua duluan.
gue udah tunggu tunggu nih
Ya udah.
Gua dulu.
Maaf Ani, agak lama gue dari kantor pos.
Emang mau ke mana sih?
Awas, kena kuah.
Habis laki abang mau taruh di mana? Ya di mana aja, terserah. Yang penting jangan kena
Kue sama nyempitin. Susah. Abang mau dibawa ke mana sih? Ke kamar. Biar abang di kamar aja.
Tadi dari kantor pos habis kirim apa? Kirim uang buat bapak. Tadi dapat telepon dari ibu, katanya.
Bapak jatuh. Ih, kok Mas Pur nggak tengokin? Tadinya mau, tapi kata ibu nggak usah. Yang penting.
Biayanya buat berobat. Ih, Mas Pur baik banget deh. Gue gitu loh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mak.
Kue pesanan teman emak udah jadi belum? Nanti Tati anter deh, Mak. Tati masih ngurusin abang.
Ojak dulu. Laki lu masih sakit? Masih, Mak. Oh, seperti itu.
Keluar. Jangan ngerem mulu kayak ayam mau bertelur. Aduh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Udah, jangan lupa ya, anterin kuenya.